Tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur.
Memberikan klarifikasi terkait kemarahan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Akibat dialihkannya dua mobil PCR bantuan BNPB keluar kota.
Kepala Pelaksana BPBD Jawa Timur, Suban Wahyudiono menyatakan,
Mobil PCR bantuan BNPB ditujukan kepada pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Atas permintaan Gubernur Jawa Timur yang secara langsung.
Menghubungi Kepala BNPB, menindaklanjuti surat permohonan pengajuan.
5 mesin PCR untuk Provinsi Jawa Timur.
Surat kami itu permohonan mesin PCR sebanyak 15 unit.
Di samping surat permohonan itu, malam hari Ibu Gubernur langsung telepon.
Kepada Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Jenderal Doni Monardo, dan juga Bapak Pangdam juga komunikasi.
Kepada kepala BNPB untuk segera ada bantuan mobil unit PCR ini.
Sementara itu, Ketua Tim Kuratif Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19.
Jawa Timur, Joni Wahyu Hadi menyatakan, dua mobil PCR bantuan BNPB.
Dialihkan ke kota lain karena pihak Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Menyampaikan agenda swab dan PCR di Surabaya pada hari Jumat 29 Mei 2021.
Hal ini ditegaskan sebagai miskomunikasi. Diketepikan. Saya rasa
Mobil ini banyak sekali yang minta dan kita tahu.
Tulungagung dan Lamongan juga sasarannya cukup banyak.
Nah, Bu Feni menugaskan stafnya, namanya Bu Deni kalau tidak salah.
Menugaskan stafnya, tapi Bu Deni tidak menyampaikan.
Hari ini acaranya Surabaya apa?
Hari ini acaranya Surabaya apa?
Sehingga mobil kita kirim ke Lamongan dan Tulungagung.